Kuota internet menjadi kebutuhan utama bagi siswa dan guru pada masa pembelajaran secara daring.
Untuk menunjang kebutuhan ini, Kemendikbud telah menganggarkan dana sebesar 8,9 triliun rupiah.
Khusus untuk pengadaan kuota internet serta tunjangan guru, dosen, dan tenaga pendidikan.
Dari 8,9 triliun rupiah yang dianggarkan, 7,2 triliun di antaranya untuk pulsa dan kuota internet.
Serta 1,7 triliun untuk tunjangan guru, dosen, dan tenaga pendidikan.
Namun Nadiem memastikan dana tersebut dapat dimanfaatkan dalam kurun waktu 4 bulan ke depan.
Kami sudah mendapat persetujuan untuk anggaran sebesar 9 triliun rupiah.
Untuk tahun ini yang akan kami kerahkan untuk pulsa atau kuota data.
Bagi siswa, guru, mahasiswa.
Dan dosen selama 3-4 bulan ke depan.
Sementara itu, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur telah menandatangani MOU.
Dengan salah satu provider kartu telepon seluler untuk memberikan 1.300.000 kartu perdana berisi kuota internet.
Kartu perdana ini akan diberikan kepada seluruh siswa SMA dan SMK di Jawa Timur.
Kartu itu diberikan secara gratis dengan berisi 10 GB.
Namun apabila siswa ingin menambah kuota hanya dengan 5.000 dapat tambahan.
GB. Guru dan siswa sekolah menengah kejuruan menyambut gembira bantuan ini.
Kegiatan praktik yang dulu biasa dilakukan di sekolah, sekarang harus mereka lakukan secara daring dengan video.
Sehingga membutuhkan kuota data yang lebih besar.
Karena kan pastinya kalau misalkan anaknya kesusahan.
Untuk dapat kuota.
Kalau kayak gitu kan nggak cukup buat beli.
Kalau ada bantuan kan lebih membantu buat siswanya untuk mengerjakan.
Lebih cepat mengumpulkan.
Tidak kayak misalkan kayak ngundur-ngundur buat ngumpulin tugas itu tadi.
Bantuan tahap pertama berjumlah 1,3 juta kartu perdana.
Dan rencananya akan dilanjutkan dengan tahap kedua.
Untuk pelajar Madrasah Aliyah se-Jawa Timur beserta guru-guru.
menjadi satu tiga juta kartu perdana

Tim Liputan CNN Indonesia.